Gak ada cowok yang deket.
Kita mau cari kerja di mana?
Saya punya temen si Amin.
Dia itu udah jadi manajer.
Nggak tahu manajer di mana.
Saya pernah minta tolong.
Cari kerja memang susah.
Yang nganggur dan bingung buat cari kerja.
Bukan cuma kita.
Saya datang kemari.
Sama seperti yang lain.
Atas rasa persaudaraan kita.
Semoga istri Kang Bahar cepat sembuh.
Kalau Akang perlu bantuan tenaga.
Ada si Gobang.
Bekas anak buah saya.
Yang sekarang sudah dijadikan.
Kamu sebagai penguasa terminal.
Karena Akang biarin saya diciduk sama polisi.
Jangan pernah sekali-kali.
Menatap dan bicara seperti itu?
terima kasih sudah hadir disini
Terima kasih sudah hadir.

Tolong antar ini ke tamu.
Imas mau nyiapin makan buat ibu.
Yang es teh jeruk nipis yang ini.
Ini es teh jeruk nipis.
Jadi orang harus berani.
Minimal berani lawan raksasa.
Kamu yang pesen.
Kamu yang harus minum.
kamu yang harus menguruskan
hantu yang harus mengikuti
Atuh.
kok telurnya satu
Mau berapa?
Emak kan minta telur mata sapi.
Ini kan telur mata sapi, Mak.
Mata sapi dua.
Kanan dan kiri.
Ya udah, Esi gorengin satu lagi ya.
Sambil nunggu ini dimakan dulu.
Ya udah, tunggu aja.
Kamu belum pernah ke rumah Kinanti?
Kamu bukannya udah lama kenal sama dia?
Tapi dia nggak pernah ngajakin aku ke rumahnya.
Kalau aku mau ke rumahnya,
Nanti malah ngajak ketemuan di luar.
Aku pernah nganter dia.
Itu juga Kinanti nggak mau diantar sampai rumahnya.
Aku antar dia sampai depan komplek.
Habis itu dia jalan kaki.
Takut banyak pertanyaan dari papinya.
Tapi Uyan pernah.
Sekarang kita harus hemat.
Gak usah makan di kafe lagi.
Cukup makan bakso cuanki aja.
Pagi, siang, malam bakso cuanki terus.
Bisa selang seling sama kupat tahu.
Mudah-mudahan masa prihatin kita gak lama ya.
Sekarang kita mau kerja apa?
Sekarang mah makan dulu aja bakso cuankinya.
Mikir dalam keadaan lapar itu berat.
Pion itu berada di barisan paling depan.
Disuruh jalan duluan.
Untuk dimakan lawan.
Ngebuka jalan untuk menteri.
Yang bisa menyerang.
Kalau menteri takut, dia bisa mundur atau kabur.
Tapi pion cuma bisa diam dan jadi korban.
Tapi yang menang juga bukan menterinya.
Kalian itu para pion.
Kang Bahar rajanya.
Kadang-kadang bisa digunakan untuk nyerang.
Kadang-kadang bisa digunakan untuk bertahan.
Kadang-kadang juga bisa dijadikan untuk korban.
Kamu itu cuma bisanya pakai otot.
Nggak bisa pakai otak.
Ari emak teh dari mana aja atuh?
Tapi belum bayar.
Kalau minta sama kamu kan gak pernah dikasih.
Terus nanti bayar ini gimana?
Kalau emak udah kelanjur ngutang, kan pasti kamu malu.
Terus pasti dibayar.
Kinanti itu deket ya sama Uyan?
Gak ada cowok yang deket.
Kita mau cari kerja di mana?
Saya punya temen si Amin.
Dia itu udah jadi manajer.
Gak tahu manajer di mana.
Saya pernah minta tolong.
Tapi dia cuma ngasih harapan kosong.
Cari kerja memang susah.
Yang nganggur dan bingung buat cari kerja bukan cuma kita.
Kita nggak usah cari kerja.
Yang jual cilok mah udah banyak.
Yang jual seblak juga udah banyak.
Jadi apa dong?
Kalau dia mau berjuang terus.
Selangkah demi selangkah.
selamat sampai kembali
Selamat sampai ujung.
Dia bisa berubah.
Bahkan jadi menteri.
Kamu mah gak usah mikir.
Kita ke rumah Kinanti yuk.
Kamu ketemu dia?
Kita ke temannya Kinanti.
Kita pergi berdua.
Aku telepon dulu ya.
Masih kayak kemarin.
Aku sama Sonia ke rumah kamu ya.